Hasil tes urin pada 108 pelajar SMP dan SMK di Surabaya.
Dikejutkan dengan temuan 5 pelajar yang dinyatakan positif mengandung zat amfetamin dan MDMA.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini sangat menyayangkan temuan hal ini.
Dia meminta agar sosialisasi dan pencegahan narkoba di kalangan pelajar semakin gencar dilakukan.
Jadi kan sering anak-anak itu seolah-olah narkoba itu seolah gaya hidup.
Kemudian ada masalah sedikit, mereka lari ke narkoba.
Tes urin pada para pelajar ini diklaim memiliki tingkat akurasi 75 hingga 80%.
Ada 5 zat yang dilakukan pada tes urin, di antaranya ganja, THC, amfetamin, MDMA, morfin, dan benzodiazepam.
Karena sifatnya tes urin itu kan screening.
Di mana tingkat keakurasinya itu 75 sampai 85%.
Nah, untuk memastikannya yang terjaring positif urin itu harus dilakukan asesmen di BNN Kota Surabaya.
BNN akan menyelidiki dulu kelima pelajar yang positif mengandung narkotika tersebut.
Jika terbukti sebagai korban atau pecandu, akan dilakukan pendampingan dan rehabilitasi.
Francisca Wijaya, Surabaya.